Kamu kuat, Aida. Kamu pasti bisa melewati ini. Kamu pasti sembuh, Aida. Astagfirullahaladzim. Aida, Aida, apalagi kamu nak? Kenapa lagi ini? Ayo Aida, kamu harus bangun. Aida bangun, Aida kamu.

San? Ngapain kamu pakai nyerahin diri kamu ke polisi? San, kamu tuh mikirin gak sih perasaan aku? Aku calon istri kamu.
San. Kita mau menikah, tapi sekarang kamu malah masuk penjara. Sebenarnya apa sih yang kamu pikirin? Aku mikirin Aida. Ya. Aku mikirin Aida yang lagi sakit. Dan dia
sampai jumpa di video selanjutnya
Siapa-siapanya dia. Tapi kamu itu calon suami aku, San. Kamu itu calon suami aku. Aksan. Satria itu benar. Ngapain sih kamu ngurusin Aida? Aida itu bukan tanggung jawab.
Kamu. Coba dong kamu pikirin perasaannya Tania. Orang yang benar-benar ada hubungannya.
Sama kamu. Aksan, kamu sengaja ya? Mau bikin ibu sakit lagi? Mau bikin penyakit ibu kumat lagi? Ibu mana sih yang mau anaknya masuk penjara? Apalagi ini bukan karena hal yang ada urusannya.
Sama dia. Aksan, kamu sengaja ya bikin ibu sedih? Bikin ibu sakit hati? Ngapain kamu berbuat kayak gitu? Kalau ibu udah mengungkit-ungkit soal penyakitnya.
Aku nggak mungkin mendebat ibu. Aku nggak mau ibu kumat. Aku tahu kamu kuat, Aida. Kamu pasti bisa melewati ini. Kamu
Pasti sembuh, Aida. Astagfirullahaladzim. Aida, Aida, apa lagi kamu nak? Kenapa lagi? Ini kenapa lagi, dokter? Kenapa lagi? Pak Firman, Bondan, tenang dulu, Pak. Alhamdulillah Aida sudah stabil sekarang. Memang keadaannya belum sadar. Karena tadi jantungnya
Sempat berhenti sebentar. Ya, alhamdulillah. Allah berikan mujizat. Sekarang kita tinggal
Kenapa Pak Firman tiba-tiba bertanya seperti itu?
Apa sikap aku akhir-akhir ini?
Memang menunjukkan kalau aku mencintai Aida.
Tapi apa benar aku mencintai Aida?
Benar-benar mencintai Aida.
Jantung Meida dalam tubuh.
Aida.
Mencintai Aida, Pak?
Pertolongan saya kepada Aida.
Semua yang saya lakukan kepada Aida.
Nggak ada hubungan dengan rasa cinta, Pak.
Murni tanggung jawab saya sebagai dokter.
Kepada pasiennya secara profesional.
Dengan perasaan apa pun, Pak.
Alhamdulillah kamu sadar juga, nak.
Bapak tadi khawatir sekali sama kamu.
Bapak takut terjadi apa-apa.
Syukurlah kamu sadar juga.
Bapak nggak usah khawatir sama Aida.
Aida baik-baik aja kok, Pak.
Kok Aksan nggak ada di sini?
Saat ini Aksan ditahan di kantor polisi.
Karena dia tertangkap.
Waktu dia berusaha bawa kamu kabur dari mobil aku.
Kan nggak salah.
Ya, aku tahu.
Udah, kamu jangan.
Harus bilang sama mereka kalau Aksan gak sah.
Tahu, aku tahu, Aida.
Kamu nggak boleh bergerak ke mana-mana dulu.
Kondisi kamu masih belum stabil.
Bukannya aku nggak mau kamu nolongin Aksan.
Aku juga mau tolongin dia.